AG, salah satu korban kasus dugaan penipuan tes CPNS yang dilakukan Putri Nia Daniati, Olivia Nathania, buka suara.
Setelah memenuhi pemeriksaan dan menyerahkan sejumlah barang bukti ke markas Polda Metro Jaya,
Jumat petang, ia menyatakan membantah pembelaan Olivia yang menyebut hanya menjalankan tes CPNS.
AG juga menjawab serangan balik dari pihak Olivia yang menyatakan dialah yang merekrut 225 orang dengan janji lolos menjadi CPNS.
Selain itu, AG mengatakan Olivia mencatut sejumlah menteri untuk meyakinkan korban.
Agar menyerahkan sejumlah uang sebagai mahar menjadi PNS lewat jalur prestasi.
Sebelumnya pihak Olivia menampik tudingan melakukan penipuan.
Didampingi kuasa hukumnya, Olivia Natania menyatakan janji palsu lolos CPNS justru terucap dari AG atau mantan gurunya saat merekrut sejumlah orang.
Menyangkut mahar

Olivia mengaku uang itu merupakan ongkos mengikuti program les CPNS yang ia tawarkan.
Melainkan dia yang merekrut orang-orang tersebut, karena saya tidak pernah bertemu langsung dengan orang-orang yang dia sebutkan.
Yang 225 itu, apakah Oi pernah berhadapan langsung?
Dan 16 orang yang keluarga dia itu, apakah Oi pernah menawarkan, membujuk rayu? Tidak.
Jadi misalkan dia bilang 50, dia setornya
Jadi setiap orang itu satu orang 25, benar apa?
Enggak? Nah, jadi begitu.
Sementara itu Polda Metro Jaya terus melakukan penyelidikan kasus ini.
Diketahui putri Nia Daniati, Olivia Nathania dan suaminya dilaporkan.
Karena diduga melakukan praktik penipuan terhadap sejumlah orang.
Dengan iming-iming menjadi calon pegawai negeri sipil.
Penipuan CPNS ditengarai dilakukan sejak 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.